Menurunnya aktivitas ekonomi dunia sebagai imbas pandemi COVID-19.
Berimbas pada lesunya perdagangan Indonesia.
Meski demikian, situasi semacam ini tidak boleh menghambat laju perdagangan.
Dan justru menjadi peluang terbaik agar ekspor Indonesia.
Terus menunjukkan tren kenaikan.
Hadirnya Trade Expo Indonesia yang digelar secara virtual.
Oleh Kementerian Perdagangan Republik Indonesia ini.
Merupakan upaya untuk mengerek aktivitas ekspor.
Dengan mengundang importir atau buyers dari mancanegara.
Eksibisi virtual dengan konsep tampilan tiga dimensi ini.
Terdiri dari 5 sektor, di antaranya.
Produk makanan dan minuman, serta fashion dan aksesoris. Sesuai arahan Bapak Presiden, pada pembukaan Trade Expo Indonesia untuk bertransformasi dari
Kita laksanakan antara lain penandatanganan nota kesepahaman antara Direktur Jenderal Pengembangan Ekspor Nasional dengan Kamar Dagang dan Industri Indonesia tentang pengembangan ekspor ke Australia melalui pemanfaatan trading house. Penandatanganan kontrak.

Atas rekor produk eksibisi terbanyak secara virtual.
Jumlah transaksi hingga 16 November 2020.
Yang berhasil dibukukan sebanyak 678 juta dolar Amerika.
Meliputi transaksi barang, jasa, dan investasi.
Peluang perdagangan antar negara masih menunjukkan tren positif.
Meskipun banyak tantangan yang harus dihadapi di tengah pandemi.
Secara teknis memasuki istilahnya apa, resesi karena 2 kuartal berturut-turut kontraksi.
Bahkan kalau kuartal ke kuartal sampai 42 sekian persen.
Artinya sangat drop, kenapa? Karena sangat bergantung kepada ekspor.
Permintaan dunia turun karena pandemi, Singapura sangat drop.
Tetapi kita tahu kalau Indonesia ekspornya terhadap PDB tidak besar, tapi
Tetapi konsumsi domestik yang sangat besar.
Sehingga pada saat pandemi ini Indonesia lebih bertahan.
Tetapi jangan lupa Singapura karena tergantung ekspor,
Pemulihan ekonominya akan lebih cepat.
Itu peluangnya ke depan.
Tentunya platform digital teknologi.
Dan melalui.
Banyak webinar, Zoom meeting.
Kita juga melakukan fasilitasi transaksi bisnis secara virtual.
Seperti juga yang baru saja kita laksanakan dari tanggal 10 sampai 16 dan tentunya masih berlanjut.
Kita di Australia ini cukup bersyukur juga tentunya karena penggunaan teknologi di sini cukup baik.
Dan faktanya bahwa kita pada TI.
Virtual exhibition tahun ini meningkat.
Pelaku usaha diharapkan dapat beradaptasi dalam situasi pandemi ini.
Dengan menjaga kualitas dan kuantitas.
Agar produknya mampu menembus pasar ekspor dunia.
Produk pertanian yang tahan banting di tengah krisis.
Dapat dijadikan contoh sebagai komoditas yang masih diperhitungkan di kancah internasional.
Kualitas dan kuantitas dan konsistensi kualitas.
Itu menjaga kepercayaan daripada buyer.
Dan tentunya dia akan repeat order dan akan cerita ke buyers-buyers yang lain.
Bahwa produk-produk dari Indonesia bisa konsisten dan berkualitas, Pak. Oh.
Trade Expo Indonesia Virtual Exhibition resmi ditutup oleh Menteri Perdagangan Agus Suparmanto.
Senin 16 November 2020 di Auditorium Kementerian Perdagangan, Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.